Bagi Anda yang memiliki hobi nongkrong, sensasi kongko di salah satu kafe di Bojonegoro ini perlu dicoba.
Namanya Kafe Penjara.
Selain menawarkan seramnya suasana layaknya seperti di dalam penjara, makanan yang disajikan pun cukup lezat.
Penasaran? Berikut liputannya.
Kesan seram layaknya suasana penjara sudah terasa di pintu masuk kafe penjara yang berlokasi di kawasan alun-alun Kabupaten Bojonegoro ini.
Layaknya lembaga permasyarakatan, sebuah pos penjagaan ditempatkan di depan lengkap dengan patung narapidana berwajah garang.
Di ruang utama kafe terdapat deretan jeruji besi memanjang di sisi kanan dan kiri mirip blok-blok penjara.
Terdapat 20 ruang tahanan dalam kafe penjara.
Setiap ruang memiliki nama tersendiri, di antaranya ruang tahanan korupsi, tahanan politik, tahanan penipuan, tahanan selingkuhan, ada pula tahanan janda dan tahanan tante.
Meski terkesan seram, namun kafe penjara ternyata cukup diminati untuk tempat nongkrong.
Suasana seram yang melekat pada penjara juga membuat penasaran banyak orang.
Bahkan, tak jarang pengunjung mengabadikan momen.
Dengan berfoto selfie di depan jeruji besi.
Ide pendirian kafe lesehan permasyarakatan ini muncul dari rasa prihatin terhadap banyaknya kasus kriminal yang hampir setiap hari terjadi di Indonesia.
Selain memang untuk kepentingan bisnis, suasana seram penjara yang dimunculkan juga sekaligus untuk mengedukasi.
Bagaimana rasanya hidup di dalam penjara.
Saya mencoba masyarakat yang tidak pernah merasakan penjara itu saat dia itu masuk ke dalam sini.
Benar-benar bisa menjadi sebuah pelajaran bagaimana rasanya itu untuk hidup di dalam penjara.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba sensasi nongkrong dalam penjara?